Jos kabur. Mudah-mudahan.
Jimmy nggak marah lagi sama aku. Ya udah kalau gitu, Wi. Tapi kamu hati-hati ya.

Alasan apa pun dari kamu. Jadi
Saya nggak perlu ini. Kamu denger ya? Kamu pikir masalah saya, Josh, dan
Lihat tuh. Coba lihat dia. Dia coba-coba.
Apa dengan bawa makanan?
Bapak jangan kasar sama dia. Dewi, aku anterin.
Pulang ya. Gak usah, saya. Aku anterin pulang. Gak usah, Andre. Dewi.
Pulang ya.
Punya kejutan buat Nonlila. Oh, lihat, saya bikin karangan bunga. Bagus.
Itu tuh yang buat ditaruh di belakang.
Gitu Non. Pakai aja Non, ini nggak apa-apa Non. Ya, mau ya? Males. Ya, tapi kalau Non

aku pengen minta maaf sama kamu soal papa jimmy
Wi, tadi Akang cuma mau... Mau apa? Mau ditangkap warga? Udah sana kan sana. Akang cuma mau nyari duit, Wi. Buat ngajak makan Dewi.
Ngajak nonton Dewi. Aduh, Kang, nggak perlu, Kang. Udah, sana, sana, sana. Sana, Kang.
Iya, ini ngambil ini dulu ah, sayang. Udah ambil dulu, sayang. Ini mahal tau nggak? Mbak, nggak apa-apa. Enggak apa-apa. Makasih, Wi. Duduk dulu, Mbak. Bener nggak apa-apa, Mbak. Udah nggak apa-apa kok, Wi. Makasih ya, Wi. Nggak apa-apa. Gustaf nyebelin banget emang. Iya. Oh ya, Wi. Aku pengen minta maaf sama kamu.
Papa Jimmy. Aku jadi nggak enak sama kamu. Nggak apa-apa kok, Mbak. Sebetulnya.
Dewi juga pengen minta maaf sama Mbak. Dewi tahu Mbak Lila ngerasa nggak nyaman gara-gara sikap Andre sama aku.
Tapi Mbak Lila nggak usah khawatir.
Andre kayak gitu, soalnya dia belum bisa ngelupain Sita.
Dia nggak benar-benar jatuh cinta sama Dewi.
Mbak tenang aja ya.
Kamu salah, Wi.
Andre itu betul-betul cinta sama kamu.
Biarpun dia udah bilang dia mau nerima aku.
Tapi aku tahu.
Mungkin aku harus kasih Satria kesempatan.
Mama beli perkebunan yang di Magelang itu.
Untuk bahan baku jamu warungnya Satria.
Mama lihat keseriusan Satria.
Dan Mama ingin dia tuh berkembang.
Nah, kan dia sudah punya warung jamu.
Mama ingin dia punya pabrik baru.
Makanya Mama beli perkebunan itu untuk dia olah.
Tapi surat suratnya kan masih harus diurus.
Jadi mama ingin dia ke Magelang.
Mengurus semuanya itu dalam waktu dekat ini.
Sudah berkali-kali Satria menolak keinginan.
Tapi kali ini Mama tidak mau dengar lagi penolakannya.
Toh ini semua sesuai dengan bisnis yang dia inginkan.
Lagi santai ketemu cowok cool.
Mah, Indi mau kasih tahu Satria.
Ya.
Ikut senang, Ma.
Akhirnya Mama mau kasih kesempatan buat Satria.
Jujur Tanti sempat bingung loh, Ma.
Kenapa Mama selalu bedain Andre sama Satria.
Walaupun Andre anak Tanti, tapi.
Tanti nggak tega lihat Satria digituin.
Tapi ternyata Tanti salah.
Mama baik, Mama peduli sekali sama Satria. Buktinya dibeliin perkebunan. Makasih.
Mungkin memang sudah saatnya aku bersikap sedikit adil pada Satria.
Dan melupakan masa lalu itu.
Semua ini bukan salah Satria.
Bukan salah Satria.
Kalau ibunya Satria.
Bukan anak kandungku.
Tapi anak dari mantan kekasih almarhum suamiku.
Mas berharap aku harus bagaimana?
Aku harus bagaimana Mas pulang bawa anak dari mantan kekasih Mas?
Anak ini anak kandung kita juga.
Biar bagaimanapun, Satria cucu almarhum suamiku juga.
Dan dia berhak dapat kesempatan.